Sekjen Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Hasto Kristiyanto menjawab permintaan pakar hukum tata negara Denny Indrayana.
Ke DPR untuk memeriksa Joko Widodo yang tak lagi netral di Pilpres 2024.
Hasto mengklaim cawe-cawe Jokowi terkait hal-hal yang tak sesuai penyelenggaraan negara dan bermaksud untuk menyukseskan pemilu 2024.
Sekjen PDIP meminta Denny Indrayana membuktikan tindakan Jokowi yang dianggap tidak netral dan melanggar undang-undang.
Dalam proses menuju pemilu 2024.
Menurutnya, Presiden selalu mengedepankan dialog dan rekonsiliasi nasional.
Tak hanya itu, Hasto menantang mantan Wamenkumham Denny Indrayana buka-bukaan soal dugaan penyalahgunaan kekuasaan di era pemerintahan SBY.
Hasto menyinggung soal dugaan penyalahgunaan kekuasaan demi kepentingan elektoral untuk menaikkan suara partai tertentu hingga 300%.
Nah, kalau bicara kemaksulan, Pak Denny saya ajak untuk coba evaluasi pemilu yang terjadi.
Jadi pada tahun 2009 ketika instrumen negara digunakan sehingga ada partai politik yang bisa mencapai kenaikan 300%.
Kalau PDI Perjuangan ini kan kemarin naiknya hanya 1,8%.
Itu pun dengan berbagai upaya kerja 5 tahun.
Nah, sehingga janganlah apa yang dulu dilakukan oleh Pak Denny Indrayana merupakan bagian dari rejim pemerintahan saat itu.
Kemudian dipersepsikan akan terjadi pada pemerintahan Pak Jokowi yang sudah teruji dalam komitmen menjaga demokrasinya.
Pak Jokowi ini pemimpin yang berdialog, yang tidak punya dendam politik.
Sama dengan Ibu Megawati Soekarno Putri, lebih mengedepankan rekonsiliasi nasional.